Iya, Jeng, bersyukur banget.
Sekarang suami saya kerja di perusahaan multinasional gitu.
Ih, bikin iri aja sih, Jeng. Makin banyak dong duitnya sekarang.
Ya, gitulah, Jeng.
Bukannya gak mau sombong nih, Jeng.
Gajinya juga internasional gitu.
Syukurlah rezeki mah gak ke mana ya. Bener.
Nih bang, gue larisin. Segini banyak berapa?
Totalnya jadi 60 juta aja, Bu.
Yeay, yang boneng bang, orang gue mau bayar beneran juga.
Wah, saya mah kalau beli-beli.
Pakai mata uang resmi, Ibu, rupiah.
Orang kita juga di Indonesia.
Ah, gak gaul banget sih lu, Bang.
Lagian ya, ntar tinggal lu tuker di pasar, kelar kan?
Wah, nggak bisa, Bu. Pakai rupiah, Bu.
Bu, belanjaan situ saya yang bayarin ya.
Nah, ini baru bener.
Saya jadi bisa nyetok sayur.
Jadi, segede apa pun mata uang asing itu,
Nggak bisa buat jadi transaksi di Indonesia.
Rupiah itu juga simbol kedaulatan bangsa kita loh.
Dulu, para pendahulu-pendahulu kita.
Supaya rupiah bisa jadi uang kita sendiri.
Nah, kalau bukan kita yang bangga sama rupiah,
Kenapa suami gue nggak ngasih rupiah aja sih?
Kan jadi susah gue mau belanja sayur doang.
Dan bisa dipakai di mana-mana kan, Bu ya?
Semua orang bisa transaksi pakai rupiah.
Semua orang bangga sama rupiah.
Saya gelisah tanpa rupiah.
Dompet juga ikut tenang.